Mikir gak? Kalau sampai aku lahir.
Anakku itu.
Oh, boleh dong, Pak Bos.
Tolong nanti kamu bawa Rena ke Jakarta Hospital jam 5 sore ya.
Sama supir berangkat.
Saya mau ketemuin Rena sama Papa Surya.
Saya masuk dulu.
Jadi sekarang saya mau minta izin bawa Rena ke sana.
Al sudah mempersiapkan semuanya dengan matang.
Setelah Pak Surya dicek kesehatannya.
Mereka akan bilang soal identitas Reina.
Lalu membawa Rena ke sana untuk bertemu Pak Surya.
Ya udah.
Kalau gitu.
Ya, Bu Bos.
Kalau gitu kami berangkat dulu ya, Bu ya.
Salim dulu sama Oma.
Permisi, Bu Bos.
Waktunya semakin dekat menjelang Nino mengetahui soal Reina.
Apakah aku sudah siap?
apakah aku sudah siap
nanti aku akan mencoba
Dengan beras beneran.
Nasi dan minyak menyatu dalam kuah soto gurih.

Pop Mie panas, beneran tambah seru.
Papa, aku minta.
non mainkan yang ada
Papa, Papa, maafin aku, Pa. Pa, maafin.
Pak, maafin aku, Pak.
Aku tahu aku salah.
Aku gak akan keluar.
Sebelum Papa maafin aku dan janji gak bakal bilang ke Nino.
Aku gak mau.
Gak mau.
Ma, tolong bawa keluar.
Maafin, Pak, aku salah.
Kita keluar, sayang.
Gak mau pulang sebelum Papa maafin aku.
Pak, tolong Pak. Bapak harus tenang. Iya. Ada aku di sini. Aduh, dokter. Sebentar, saya sudah panggilkan suster sama dokter ya.
Aku masih mau ngomong sama Papa. Aku mau pastiin Papa janji sama aku gak ceritain ini semuanya ke Nino.
Nino. Kenapa sih, Ma? Udahlah. Kamu mau apa lagi? Kamu udah minta maaf.
Tapi kalau papa belum mau maafin kamu.
Lebih baik sekarang kamu pulang.
Kamu siapin diri kamu.
Untuk apa yang akan terjadi selanjutnya, Sa.
Mama nyuruh aku pulang.
Terus aku pulang dan aku pasrah aja gitu.
Ngebiarin papa cerita semuanya ke Nino.
Mama mikir gak sih?
Mikir gak?
mikir nggak kalau sampai aku pulang aku akan berpikir apa yang akan terjadi sama nino
Aku itu gak ada ayahnya.
Kamu juga melakukan hal yang sama ke Andin.
Kamu seperti itu juga dulu ke Andin.
Terus mama mau aku ngerasain itu juga.

Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Berikan obat penghilang nyeri, Sus.
Untuk meredakan nyerinya.
Itu apa, Dok?
Pengencer darah, Bu.
Saya suntik ya, Pak.
Sekarang Pak Surya istirahat.
Dan jangan banyak pikiran.
Yang memicu stres ya, Pak.
Jadi Ricky Alexander dan Elsa Anindita.
Gak pernah jadi cover di majalah couple.
Coba saya cek majalah lain kali ya.